Justru salah satu korban adalah anak dari anggota kepolisian.
Ini juga untuk ketiga tersangka perlu kami sampaikan ya.
Tiga tersangka yang masih berstatus DPO.
Dari hasil pemeriksaan penyidikan.
Baik di Polres Cirebon Kota, di Polda Jabar, maupun di persidangan.
Tidak ada yang menyebutkan, yang menyampaikan.
Bahwa identitas ketiga orang tersangka yang di PO adalah.
Dari keluarga atau anak anggota kepolisian.
Jadi perlu saya sampaikan kepada rekan-rekan.
Bahwa hasil pemeriksaan maupun fakta di persidangan.
Yang sesungguhnya bahwa salah satu korban.
Atau rekan dari saudari Vina.
Adalah anak dari anggota kami.
Artinya justru salah satu korban adalah anak dari anggota kepolisian.
Tiga orang yang berstatus DPO.
Pemeriksaan maupun fakta di persidangan.
Yang menyebutkan adalah pelakunya dari anggota kepolisian.
Itu yang perlu kami tegaskan.